Ya, juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19 Wiku Adisasmito menyatakan hingga saat ini vaksin AstraZeneca belum dipakai dalam program vaksinasi nasional.
Hal tersebut karena harus mengikuti jalur atau alur vaksinasi nasional Kementerian Kesehatan dan sertifikat halal MUI.
Pemerintah terus mengikuti perkembangan isu terkait vaksin AstraZeneca ini.
Namun pada prinsipnya, vaksin AstraZeneca yang sudah ada di Indonesia aman untuk digunakan.
Sesuai dengan pernyataan dari European Medicine Agency atau EMA yang disampaikan pada hari Kamis kemarin, saat ini tidak ada indikasi bahwa vaksinasi AstraZeneca menyebabkan pembekuan darah.
Hal ini juga tidak terdaftar sebagai efek samping dari vaksin AstraZeneca.
Faktanya, lebih dari 10 juta vaksin AstraZeneca yang telah digunakan tidak menunjukkan bukti peningkatan risiko emboli paru ataupun trombosis vena dalam golongan usia, jenis kelamin, dan golongan lainnya di negara-negara yang menggunakan vaksin COVID-19 AstraZeneca.